Mantan Ketua KPK Agus Raharjo ditunjuk menjadi penasehat Kapolri.
Jenderal Idam Aziz bersama 17 orang lainnya.
Sekretaris Kompolnas Bekto Suprapto menjelaskan bahwa Kapolri memiliki hak.
Untuk membuat tim penasehat ahli sendiri.
Menurut Bekto, posisi penasehat ahli sudah ada sejak dulu.
Selain Agus Raharjo, Kapolri juga menunjuk Indrianto Seno Aji.
Yang keduanya merupakan mantan ketua KPK.
Itu masalah penunjukan tadi tidak kami bahas.
Itu penunjukan itu haknya Pak Kapolri.
Pak Kapolri perlu penasihat ahli.
Sebelum kamu lahir, penasihat ahli Kapolri itu ada.